Kau tampil sekarang.
Cepat sudah tampil.
Ah iya, doain gua, doain gua.
Mudah-mudahan gua nggak kencingin celana nih.
Aduh. Man, saya ke sana dulu ya.
Eh, gimana? Sini.
Nah, sekarang ada penampilan komedian, yaitu komedian dari IPA, Bobby.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Loh, emangnya kamu sakit ya?
Gak apa-apa sih Tan, cuman memar aja.
Jadi gini Tan, aku tuh sebenarnya harus banget ke sekolah karena lagi ada acara perpisahan kepala sekolah.
Dan aku di situ harus baca puisi.
Jadi gak enak kan kalau misalnya aku nggak ke sekolah.
Loh, kenapa kamu gak bilang aja keadaan yang sebenarnya sama papa kamu?
Udah, Tante, tapi Papa ngotot.
Hmm, tante ngerti nih.
Kayak gitu kan?
Ya gitu deh.
Ah. Semangat dong. Lu enak gak mikir materi, gue mikir materi nih.
Tapi kan gue susah juga gerak-geraknya. Lo kata gampang apa?
Nanti lu kelitikin aja orang-orang supaya pada ketawa sama lu, Bos. Sam, semangat.
Tadi Samuel, sekarang Roh.
Kayak kutub magnet sekarang jadi.
Gitu, Kutub Utara sama Selatan.
Sekarang mari kita saksikan penampilan band akustik dari
Samuel Chef. Tatap matamu bagai busur panah.
Yang kau lepaskan ke jantung hatiku.
Meski kau simpan cintamu masih.
Tetap nafasmu wangi hiasi suasana.
Kenapa lu? Sendirian aja.
Ban aja berdua loh, lu sendirian.
Kalah sama ban lo.
Gue kepikiran Samuel, Bob.
Hari ini dia aneh banget.
Man, gue mau nanya deh.
Benar itu gosip yang bilang kalau Wulan tuh dipukul.
Nah, itu dia masalahnya, Man.
Si Samuel kan orangnya gampang banget cemburu.
Ya ampun, apalagi sih?
Masa masih cemburu aja?
Kan gue udah jelasin sama dia.
Gue gak ada apa-apa sama Wulan.
Kalau gue sih man ya.
Gue sih orangnya netral.
Dan gue juga nggak tahu kan.
Lu sama Wulan itu udah sedekat apa?
Sedangkan di sisi lain ada sahabat.
Yang lu kenal jauh lebih lama sebelum lu kenal Wulan.
Sedih ngeliat lu berdekatan sama Wulan.
Cepat sudah tampil.

Celana nih, aduh.
Man, saya ke sana dulu ya.
Mana? Sini.
Nah, sekarang ada
Komedian, yaitu komedian dari Ibob, Bobby. Assalam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Atau biasa dipanggil Ibob.
Atau biasa dipanggil Nyaut.
Saya hari ini mau bicara tentang patah hati.
pertanyaan dari iva
pertanyaan dari iva
Bye.
Menurut saya cinta itu.
Iya, kayak kentut.
Kalau ditahan sakit.
Bau sarden busuk.
Benar apa kata orang-orang.
Gimana gak banyak saudaranya?
Orang setiap ditolak.
Kita adek kakaan aja ya.
Eh, daki nyamuk.
Adik kakaan kapan bapak gua.
Kamu pagi-pagi sudah di sini?
Makanya aku datang ke sini.
Wulan sudah baikan tuh.
Terus kalau dia baikan.
Dia sekolah, Mas.
Biar dia pulih aja dulu.
Ya ampun, Mas.
Apa kamu gak kasian?
Sama Wulandari.
Sampai dia harus bolos sekolah.
Ada perpisahan kepala sekolahnya.
Tapi dia itu ke sekolah.
Cuma untuk baca puisi.
Anak yang sudah bikin dia celaka.
Ya udah gini aja deh.
Kamu percayain aja semua sama aku.
Aku pastiin Wulan akan baik-baik aja.
Karena Devon yang akan jagain dia.
Kamu boleh pergi ke sekolah.
Tunggu dulu, tunggu dulu. Ntar Papa belum selesai bicara.
Tapi dengan satu syarat.
Pakai syarat segala lagi.
Nanti Tante Tiana yang akan mengantar kamu ke sekolah, ya.
Terus nanti di sekolah kamu nggak boleh jauh-jauh dari Devon.
Karena sekarang ini cuma Devon yang Papa percaya bisa jaga diri kamu baik-baik.
Terus nanti pulang sekolah juga pulangnya bareng Devon ya.
Papa pergi dulu.
Wulan kan gak masuk.
Gimana kalau nanti yang baca puisi digantikan oleh Susan?
Kamu yakin kamu bisa kan, Susan?